Kami juga sudah bosan dengan hidup berkelana terus. Untuk sementara kalian bisa tinggal di rumah kami. Terima kasih, Bu. Terima kasih, Bu Lurah, Pak Lurah. Dasar kalian semua bodoh! Masa menghadapi dua pemuda ingusan saja kalian tidak becus?
Tapi kedua pemuda itu memang sakti, Nyi. Ah, alasan. Kalian ini banyak alasan. Kalian tahu, saya paling
Tidak suka dibohongi. Codet, panggil Buto Keling sekarang juga. Apa? Buto Keling, Nyi? Dasar bodoh. Aku bilang panggil.
Buta Keling sekarang juga. Baik, Nyi.
Nyi Murni, Nyi Murni, ada apa memanggilku?
Buto Keling, aku butuh bantuan kamu.
Ada dua pemuda ingusan yang berani menentangku.
Sekarang juga kamu beri pelajaran pada dia.
Apa? Dua pemuda ingusan.
Pasti dagingnya masih empuk. Jadi aku bisa makan enak.
Aku mau ke warung, mau beli minum.
Kakak mau nitip gak? Enggak.
Kamu cari gara-gara ya?
Kamu kan yang mampetin aliran sawahku.
Main tuduh sembarangan.
Udah aja banyak omong.
Nih, dia nih orang brengsek ini nih.
Lihat aliran sawahku kering tuh.
Jangan sembarangan kamu ngomong.
Siapa yang mampu kamu?
Kamu lihat tuh.
Aja apa tuh?
Kenapa bisa nggak ada air?
Padahal kan sekarang bukan musim kemarau kan.
Ini pasti ada yang nggak beres.
Kita harus selidikin nih, Bang.
Jadi ini penyebabnya.
Kamu mengganggu warga kami?
Bocah tengik. Kalau aku tak
Di sini. Memangnya kamu apa? Kalau begitu.
Aku terpaksa.
Saja. Sekarang giliran.

terima kasih arabic